Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10. Ada kabar bahagia ini.
Kali ini datang dari Istana Negara karena cucu kedua Presiden Joko Widodo telah lahir.
Presiden Jokowi dan Ibu Iriana menunggui proses persalinan Kahiyang Ayu di rumah sakit.
Dikutip dari detik.com, menantu Presiden Jokowi, Bobby Nasution memberikan keterangan pers usai putri pertamanya lahir di Rumah Sakit YPK Menteng, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Bobby menyebut putri pertamanya lahir pukul 5.50 waktu Indonesia Barat dengan berat 3,4 kg dan panjang 49 cm.
Mengenai nama sang putri, Bobby menyebut nanti akan disusulkan.
Presiden Jokowi dan Ibu Iriana sudah berada di Rumah Sakit YPK Menteng untuk menanti kelahiran cucu kedua mereka.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo sudah memiliki cucu laki-laki bernama Jan Ethes, anak dari Gibran Rakabuming dan Selvi Ananda. Alhamdulillahirabbil alamin. Tadi jam 5.50 telah lahir anak Sofi dan Kahiyang dalam keadaan sehat.

Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana memang saat ini sudah memiliki cucu kedua dari pasangan Kahiyang Ayu dan juga Bobi Nasution.
Jam 5.50 tadi bayinya sudah lahir dan dilakukan prosesnya sesar. Saat kami coba konfirmasi alasannya kenapa sesar.
Karena memang ada alasan-alasan medis yang memungkinkan untuk pihak rumah sakit ini melakukan proses sesar tidak normal seperti itu.
Dan Dea dan juga Daniar, bisa saya informasikan juga bahwa sampai saat ini memang wartawan belum bisa diperbolehkan.

Dan juga bisa saya informasikan juga bahwa saat ini memang masih ada pihak keluarga.
Hanya ada Ibu Iriana dan juga pihak keluarga Bobi yang masih mendampingi Kahiyang.
Dan untuk Joko Widodo memang tadi setelah melakukan press conference langsung meninggalkan rumah sakit di kawasan Menteng RSIA YPK Mandiri ini.
Dan untuk informasi.
Masih bayinya yang dilahirkan sendiri memang berjenis kelamin perempuan dengan panjang dan berat sekitar 3,4 kg.
Ini kabar bahagia untuk seluruh warga Indonesia ya.
Apalagi kalau lihat Instagramnya Mbak Ayang itu selalu diposting foto kehamilan.
Nah, terkait dengan hari kelahiran.
Ada informasi bahwa hari ini kan sebenarnya adalah hari Rabu Pon.
Pak Jokowi lahir Rabu Pon.
Nah, itu ada kehususan tidak atau ini tidak sengaja saja?
Memang sudah hari lahirnya.
Lah sudah due date dari Mbak Ayang sendiri hari ini.
Jadi memang untuk melakukan setelah kami mendapatkan konfirmasi dari pihak rumah sakit sendiri.
Memang untuk proses sesar yang dilakukan pada pagi tadi sekitar jam 5.50 atau jam 6 kurang 10 tadi memang tidak ada rencana untuk melakukan untuk sesar hari ini.
Karena memang ada alasan medis dan juga alasan kesehatan.
Akhirnya pihak rumah sakit dan juga dari pihak dokter sendiri yang memutuskan untuk Kahiyang.
Diputuskan untuk proses sesar.
Pada tanggal 1 Agustus ini pada hari Rabu.
Begitu, Daniar.
Dan juga Dea.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Indayani Laksmi yang melaporkan langsung dari Rumah Sakit YPK yang ada di Jakarta.
Menarik ya, ini beruntung sekali Pak Jokowi ya.
Sudah punya cucu laki-laki kemudian perempuan.
Artinya lengkap ya ini untuk penerus generasi Pak Jokowi dan Ibu Iriana.
Iya, kenapa tadi saya tanyakan karena Pak Jokowi itu memberikan kesan kalau Rabu Pon itu spesial.
Pak Jokowi lahirnya Rabu Pon.
Terus kalau mau ada reshuffle kabinet Jokowi selalu Rabu Pon.
Dan ternyata lahirnya juga Rabu Pon.